Di mana? Oh, dapur lah ya. Gak ada di.
Dia di sini. Di mana ya dia ya?
Jody tadi pulang lebih dulu, Bu.
Pak Maman nggak dibohongin kan sama Jody?
Kamu dari mana sih?
Berantem lagi sama papa?
Papa mau bicara tuh sama kamu.
Gak habis-habisnya kamu berantem sama papa.
Orang aku lagi asik-asik kerja disuruh pulang.
Yang begitu tuh, Ma.
Yang membuat harga diri aku jatuh di depan anak buahku sendiri.
Udah cepet ketemu papa dulu.
Bapak mau bicara.
Aku harus cepat-cepat cari tahu soal dendam keluarga ini.
Kemudian tugas besar menanti.
Aku.
Jody, Papa cuma mau memperingatkan kamu sekali lagi.
Kalau investasi terbaru Irwinsyah itu gagal lagi.
Dan sekarang dia mencoba untuk bisa menjebak kamu.
Terus hubungan aku tuh apa sama Om Irwin?
Lagian buat apa sih Om Irwin nyariin aku?
Coba dewasa sedikit terus kamu pikir.
Irwin Syah itu mau mendekati kamu lagi.
Apalagi kalau di hadapan Winona.
Kamu itu sangat lemah sekali.
Sampai kapan sih Papa memperlakukan aku seperti ini terus?
Curiga jangan-jangan ini bukan cuman.
Bukan cuma karena Om Irwin bangkrut.
Tapi pasti ada hal lain.
Jody kalau ngomong itu selalu.
Ngelantur. Kebiasaan.
Ya habisnya aku ditekan terus kan jadi bingung.
Bingung. Baik. Sekarang Papa percaya.
Tadi pagi Papa itu lihat Irwinsyah ada di sebuah hotel berbintang.
Kok dalam keadaan yang begini?
Bisa-bisanya dia ada di hotel tersebut.
Pastikan mereka pakai sisa-sisa uang yang masih ada, ya kan?
Tadi juga Mama ketemu sama Winona.
Dia juga nggak pakai tuh cincin yang dari Jody.
Ya, hotel berbintang mahal. Bayar pakai apa?
Masa sih Nona bakal jual cincin yang harusnya jadi cincin kawin kita?
Ya, terserah aja.
Mau dijual boleh, mau disimpan di rumah boleh, mau dipakai boleh.
Lagian juga aku nggak bakal minta balik sama dia.
Kamu nggak usah repot-repot.
Winona sendiri yang akan balikin sama kamu.
Ya, ya terserah.
Kalau emang dia mau ngebalikin sama aku ya nggak apa-apa juga.
Udah, pusing mikirin Winona terus.
Apa?

Pak Maman cuma khawatir.
Tadi ibu marahin Den Jody.
Makanya Pak, Maman cuma mau mastiin kalau Den Jody nggak diapa-apain.
Terus Pak Maman ngapain tuh?
Pakai masukin si Nara lagi bareng-bareng sama Winona di mobil saya.
Bukan maksud Bapak ngangkut Nara.
Cuman waktu Bapak sampaikan.
Neng Nona sudah sama Nara.
Ya, masa Nara Bapak tinggalin dikeroyok orang?
Tinggalin aja, emangnya kenapa kalau ditinggal?
Pak, lain kali kalau Winona dalam bahaya, kontak saya aja.
Jangan Nara ya, jangan sampai salah ya.
Pahlawannya Neng Non.
Gimana mau jadi pahlawan?
Orang tadi ketemu mamanya aja udah kelimpungan.
Papa dan Mama urus diri sendiri.
Aku udah gak mau ikut campur lagi.
Hanya bisa membuat aku malu.
Dan nggak punya harga diri.
Kurang ajar kamu.
Kamu dan adik kamu sama saja.
Bisanya cuma ngomel dan kabur.
Tante, itu perkedel boleh nggak?
Enak aja. Enggak.
Pelit banget. Tante bagi dong setengah-setengah.
Nambah satu orang, kalau makannya kayak begini, kayak nambah tiga orang.
Non Winona ini kan dalam masa pertumbuhan.
Pertumbuhan apa, Pak?
Kalau begini namanya pertumbuhan jadi kuli.
Tante ada air es nggak, Tan?
Nggak enak kalau nggak dingin airnya, Nona nggak biasa.
Ada di warung.
Beli sana. Ya ada.
Di dapur.
Aku suka nih tempenya, ayamnya semua enak.
Sih cewek.
Oh, dapur lah ya.
Ada dia di sini. Di mana ya dia ya?
Mana sih itu anak?
anak di mana sih
Di mana?